Lima orang nasabah mendatangi kantor cabang Bank Rakyat Indonesia BRI Kabupaten Bojonegoro pada Rabu.
Mereka melaporkan adanya dugaan pembobolan rekening.
Tak tanggung-tanggung, besarannya mencapai belasan juta rupiah per nasabah.
Salah satu korbannya adalah Aris, warga Desa Campurrejo, Kecamatan Kota, Kabupaten Bojonegoro.
Korban baru menyadari uang dalam rekeningnya raib saat hendak melakukan transaksi.
Melalui anjungan tunai mandiri atau ATM di dekat rumahnya Senin 22 Februari 2020.
Namun transaksi yang dilakukan gagal lantaran saldo dinyatakan tidak mencukupi.
Padahal menurut korban, uangnya masih tersisa 13 juta rupiah dan dirinya tidak pernah melakukan penarikan.
Selanjutnya kasus ini dilaporkan korban ke kantor BRI Cabang Bojonegoro.
Ya, mau ngurusin kemarin ada kendala di waktu mau transaksi.
Lewat ATM saldo berkurang.
Kemarin itu saldo sekitar 13 juta sekian.
Waktu belum transaksi, ngecek saldo itu udah hilang 10 juta.
Jadi 10 juta itu pengambilan ATM 4 kali.
Terus habis itu sisa 3 juta.
Total berapa itu, Mas?
Itu tahu hilangnya gimana, Pak?
Pihak BRI membenarkan adanya laporan sejumlah nasabah yang mengaku kehilangan uang dalam rekening.
Namun pihak bank masih akan melakukan investigasi dan melaporkan kasus ini ke customer service di kantor pusat.
Kesimpulan diperkirakan baru akan keluar 14 hari ke depan.
Masih melakukan investigasi ya Bapak ya.
Dan sudah kami lakukan laporan ke Diker tempat kami ya di kampus.
Nanti ada pastinya ada investigasi ya Pak.
Di sana harus diklarifikasi, Pak.
Diklarifikasi, jadi nanti hasilnya seperti apa.
Biasanya 14 hari kerja, Pak ya.
Jadi di sana nanti yang lebih tahu di mana dia menyelesaikan masalah ini.
Ada berapa nasabah, Bu, yang
Melaporkan kehilangan untuk hari ini, Bu?

Untuk mencegah peristiwa serupa, pihak bank mengimbau nasabah agar melakukan pergantian PIN ATM secara berkala.
Dion Fajar Arianto, Bojonegoro, Jawa Timur.